Mendapat dukungan dari koalisi alumni Diponegoro.
yang namanya mbak ratna sarumpai itu jujur
Alumni Diponegoro yang merupakan perkumpulan alumni beberapa kampus di Jawa Tengah dan Yogyakarta. Dalam pidatonya, calon
Presiden petahana Jokowi mengungkapkan beberapa kasus hoaks.
Waktu yang lalu, seperti adanya 7 kontainer surat suara yang sudah dicoblos.
Coblos dan kasus hoaks penganiayaan Ratna Sarumpaet. Ganti lagi apa lagi? Ada lagi katanya dianiaya.
Katanya dianiaya, mukanya babak belur. Lalu konversi pers, menuduh-nuduh kita. Untungnya.
Yang namanya Mbak Ratna Sarumpaet itu jujur. Saya kenal Mbak Ratna ini lama. Beliau itu memang berani dan jujur, sehingga.
Dalam agenda kampanyenya di beberapa titik akhir pekan ini,
Beberapa kali melontarkan pernyataan keras.
Mengenai berbagai serangan hoaks yang ditujukan kepadanya.
Maupun kubu TKN.
Jokowi menyampaikan dirinya tidak takut apa pun.
Untuk membela kepentingan bangsa.
Saat ditanya soal pidato kerasnya.
Jokowi menjawab pidato keras tidak masalah.
Masa suruh halus terus.
Kadang-kadang kita kan bosen.
Bolehlah keras-keras dikit-dikit.
Kan nggak apa-apa.
Yang paling penting menyampaikan fakta.
Yang paling penting menyampaikan data.
Yang paling penting bukan menyampaikan.
Yang penting menyampaikan semburan kebohongan.
Yang paling penting juga menyampaikan.
Tujuannya apa, Pak?
Pidatonya agak keras. Pidatonya agak keras.
Tujuannya hanya memberi semangat.
Dalam 2 hari ini.
Memang perlu militansi dalam setiap kita bekerja.
Joko Widodo melemparkan beberapa pernyataan.
Yang menjadi kantor.
Dari serangan yang kerap diterima pemerintahannya.
Ia menyinggung beberapa pernyataan Prabowo.
Mulai dari prediksi Indonesia bubar.
Propaganda ala Rusia.
Hingga hoaks Ratna Sarumpait.
Capres petahana Joko Widodo.
Berbicara tajam dalam sehari.
Jokowi menyerang rivalnya Prabowo Subianto.
Dengan berbicara sejumlah isu.
Pernyataan-pernyataan itu disampaikan Jokowi.
Dalam kampanyenya Sabtu kemarin.
Jokowi berbicara saat berkampanye.
Di Surabaya dan Semarang.
Saat bersilaturahmi dengan paguyuban.
Pengusaha Jawa Tengah di Semarang.
Jokowi menyinggung soal Indonesia akan bubar dan punah.
Ia meminta jika ada yang berbicara soal Indonesia bubar dan punah,
Jangan mengajak rakyat Indonesia.
Jangan sampai kita ini pesimis.
Gerakan pertumbuhan itu kelihatan sekali kok.
Ada yang ngomong Indonesia bubar.
Ada yang ngomong Indonesia punah.
Yang benar aja.
Yang benar aja.
Sebuah negara besar seperti ini.
Kalau mengiringi dan mengajak masyarakat.
Dengan pesimisme-pesimisme seperti itu.
Sesulit apa pun tantangan yang kita hadapi.
Sebelumnya, pernyataan Indonesia bisa bubar dan punah.
Disampaikan Prabowo berdasarkan
Novel fiksi karangan Singer dan Co.
Kemudian soal Indonesia bisa punah.
Disampaikan Prabowo dalam konferensi nasional.
parta gerindra akhir dua ribu delapan belas lalu
2018.
Lalu. Kita tidak.
Bisa kalah. Kita tidak
Boleh kalah. Kalau kita kalah, saudara-saudara, negara ini bisa punah.
Di Surabaya, Jokowi menyampaikan.
Banyaknya hoax yang menimpa dirinya.
Jokowi menyebut banyaknya hoax.
Dan fitnah itu karena adanya.
Adu domba ala asing.
Jokowi menduga hal itu dilakukan oleh tim ses.
Yang menyiapkan propaganda ala Rusia.
Yang namanya propaganda Rusia.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan.
Ini yang harus.
Segera diluruskan oleh Bapak Ibu sekalian.
Jokowi juga berbicara.
Mengenai kasus pemukulan.
Ratna Sarumpait yang ternyata adalah kebohongan.
Jokowi menduga hal itu.
Diarahkan ke pihaknya.
Maksudnya apa sih dulu-dulu?

Bonyok kabeh.
Ini mau diarahkan ke mana?
Sebetulnya mau diarahkan ke saya bahwa yang
Menganiaya itu adalah kelompok.
Mau diarahkan ke sana.
Perubahan gaya bicara.
Dimaknai sebagai bentuk.
Tapi juga percaya diri.
Seperti dikutip dari detik.com,
Pakar komunikasi politik.
Gun Gun Herianto mengatakan.
Jokowi punya kepercayaan diri.
Karena memiliki kekuatan real politik.
Namun hal itu bisa juga diartikan.
Sebagai bentuk kepanikan.
Menurut Gun Gun,
Situasi elektoral Jokowi yang belum aman.
Karena swing voter yang jumlahnya lebih besar.
Ya, sejumlah pernyataan Jokowi akhir pekan ini mungkin bisa kita sebut agak-agak ofensif begitu.
Jokowi melontarkan adanya tim ses yang menggunakan propaganda ala Rusia hingga menyinggung kubu lawan soal Indonesia punah sampai dengan kasus hoaks Ratna Sarumpaet.
Apakah petahana sudah mulai menggunakan strategi menyerang di Pilpres 2019 dan bagaimana kemudian kubu penantang menjawab pernyataan-pernyataan Jokowi mulai dari propaganda Rusia sampai dengan sejumlah serangan-serangan balik akhir pekan ini?
Kita akan ulas malam hari ini.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Andre Rosiade, jubir BPN Prabowo Sandi.
Bang Andre, selamat malam.
Dan di tengah sudah ada Mas Andi Budiman, jubir TKN Jokowi Maruf.
Selamat malam Mas Andi, apa kabar?
Kabar baik, Mas.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan di ujung sudah ada Mas Gun Gun Herianto, pakar komunikasi politik dari UIN Syarif Hidayatullah.
mas gun gun selamat malam
Selamat malam, Mas.
Cukup menarik akhir pekan kita kali ini.
Karena ada pernyataan-pernyataan dari Pak Jokowi yang menarik untuk kita ulas.
Tapi saya mungkin akan ke Mas Andi terlebih dahulu deh.
Kita mulai dari soal propaganda ala Rusia.
Karena pernyataan ini dilontarkan oleh petahana.
Saya yakin tentu ini bukan pernyataan yang main-main, kira-kira begitu.
Tapi dasarnya apa, Mas Andi?
Bahwa kemudian Pak Jokowi menyebut ada tim ses yang menggunakan propaganda ala Rusia.
Pertama, pernyataan Pak Jokowi harus dibaca sebagai salah satu bentuk atau sebuah sinyal.
Sebuah pesan yang dilemparkan kepada kubu 02.
Bahwa politik kebohongan, politik fitnah tidak ada tempatnya di negeri ini.
Bahwa setiap kebohongan, bahwa setiap fitnah akan mendapatkan perlawanan.
Jadi ini memang dilempar untuk kubu 02 ya?
Karena apa yang dilemparkan oleh Pak Jokowi jelas.
Contoh-contohnya ada kasus Ratna Sarumpait, ada kasus Indonesia akan bubar dan lain sebagainya.
Jadi ini adalah sebuah pesan yang jelas.
Jangan main-main, jangan bohong, jangan fitnah di dalam berpolitik.
Mulailah menegakkan etika di dalam berpolitik.
Karena sejauh ini kita tahu bahwa selama kampanye berlangsung.
Kubu 02 sudah melemparkan berbagai pernyataan yang sifatnya tidak ada dasarnya.
Tapi gini Mas Andi, oke, definisi propaganda ala Rusia ini sebenarnya apa?
Apakah merujuk dari Pilpres Amerika Serikat atau seperti apa?
Betul, itu merujuk pada apa yang terjadi fenomena di Amerika ketika Trump terpilih.
Di mana ada propaganda ketika itu Trump menggunakan teknik.
Dia terus menerus menggunakan melontarkan kebohongan demi kebohongan.
Dengan menggunakan sosial media dan lain sebagainya.
Kita tahu ada situasi yang disebut fenomena post truth.
Di mana katanya orang sekarang memang nggak peduli lagi pada fakta.
Tapi lebih percaya pada informasi yang didasarkan pada kawan-kawan atau orang-orang dekat mereka.
Teknik seperti inilah yang sedang dipergunakan.
Kita tahu ada satu teori propaganda terkenal dari Joseph Goebbels pada zaman Nazi.
Yang bilang bahwa kebohongan yang diucapkan secara terus-menerus.
lama lama akan dipercaya sebagai sebuah hal
Akan dipercaya sebagai sebuah kebenaran.
Taktik kotor seperti itulah yang rupanya sedang dijalankan.
Dan Pak Jokowi dalam konteks ini ingin mengatakan.
Sudah, ini harus dihentikan. Tidak boleh ada lagi.
Ini sudah terlalu kotor.
Oke, jadi memang ini dilontarkan untuk kubu 02 atas dasar apa yang tadi sudah Mas Andi sampaikan.
Begitu kira-kira dari propaganda ala Rusia.
Untuk itu maka Bang Andre harus menjawab.
Kira-kira kalau ini dilemparkan sinyal kepada kubu 02 dikatakan propaganda ala Rusia,
Terima tidak, Bang Andri?
Kalau tidak, bagaimana kemudian meyakinkan bahwa itu kami tidak melakukan itu kira-kira?
Ya, pertama saya jawab ya.
Pak Jokowi ini lagi gundah gulana.
Lihat mukanya di berbagai siaran televisi kita lihat tadi.
Muka panik, muka stres, muka gundah gulana.
Gundah gulana kenapa tuh, Bang?
Ternyata faktanya dia mukanya stres.
Takut kalah, panik.
Sehingga muncullah pernyataan-pernyataan secara verbal menyerang.
Menyerang, yang diserang hoax.
Ya, melakukan memproduksi hoax luar biasa Pak Jokowi ini.
Kenapa saya sampaikan Pak Jokowi memproduksi hoax ya?
Beliau menuduh tim ses.
Tim ses berarti 02.
Dikonfirmasi oleh saudara Andi Budiman bahwa ini ditujukan ke pihak kami.
Kalau memang pihak kami menyebarkan hoax, menebarkan fitnah kepada Pak Jokowi.
Pak Jokowi ini presiden.
Presiden Republik Indonesia.
Kepala pemerintahan, kepala negara, punya sumber daya yang sangat luar biasa.
Tinggal laporkan ke polisi sesuai dengan pernyataan beliau di debat pertama.
Kalau ada masalah Laporkan. Laporkan.
Ini negara hukum.
Begitu juga silakan Pak Jokowi laporkan.
Kalau memang ada orang yang memproduksi hoax, memfitnah Pak Jokowi, proses secara hukum.
Jangan Pak Jokowi menebarkan hoax.
Ini tuduhan yang keji, sangat kejam.
Persis hoax yang diproduksi oleh Pak Jokowi di debat pertama.
Dengan menuduh Partai Gerindra partai yang paling banyak narapidana korupsi menjadi caleg.
Padahal partai pendukung Pak Jokowi.
Menuduh Pak Prabowo menandatangani berkas pencalekan.
Ini orang orang menunjukkan Pak Jokowi ini lagi panik, hoax.
Apalagi kita tahu hari Jumat dia kecewa besar kan.
Berharap dapat doa.
Ternyata Mbah Maimun doain Pak Prabowo.
Jadi ini kelihatan.
Lalu belum lagi kejadian Rudiantara dipermalukan di media sosial ya.
Yang gaji Anda siapa?
Jadi ini akumulasi.
Kepanikan takut kalah.
Lalu kejadian Rudiantara ya.
Ternyata ASN pro Pak Prabowo gitu.
Lalu ditambah lagi berharap dapat doa.
Ternyata doanya ke Pak Prabowo.
Jadi kekesalan itu.
Akhirnya keluarlah.
Kalau propaganda ala Rusia itu bagaimana?
Itu yang saya sampaikan ke Pak Jokowi.
Jangan sampai negara sahabat kita Rusia menjadi marah dengan Pak Jokowi.
Jangan merusak hubungan diplomatik dengan melakukan fitnah juga.
Propaganda ala Rusia.
Seakan-akan Rusia sebagai negara didefinisikan negatif oleh Pak Jokowi.
Ini berbahaya juga.
Jangan sampai pernyataan Pak Jokowi panik, gundah gulana.
Akhirnya merusak hubungan diplomatik kita.
Kan saya sampaikan kalau Pak Jokowi menemukan ada yang fitnah dari kubu kami, laporkan ke pihak kepolisian.
Sesuai dengan pernyataan beliau di debat pertama.
Jangan sampai Pak Jokowi ini beda kata dengan perbuatan.
Beda waktu Pilpres 2014 janji saya tidak akan berutang.
Saya tidak akan berutang.
Ternyata utangnya paling banyak.
Janji tidak impor beras.
Jadi ini penting bagi pemimpin.
Jangan beda kata dengan perbuatan.
Jangan lagi rakyat-rakyat dijanjikan janji-janji palsu dan kebohongan.
Nanti saya akan ke Mas Andi untuk menanggapi.
Tapi sebelumnya coba ke Mas Gun Gun ya untuk mengklirkan ini.
Kalau kita lihat dari apa yang pesan yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Kalau tadi Mas Andi katakan itu memang sinyal untuk kubu lawan kira-kira.
Sementara Bang Andi tentu apa namanya ya, tidak membenarkan apa yang disampaikan oleh Mas Andi begitu.
Tapi kalau dari pesan yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Menurut saya sebuah hal yang wajar ya dalam kontestasi.
Kontestasi itu kan pasti ada dialektika.
Namanya dialektika relasional.
Dan itu lumrah.
Ketika misalnya ada narasi yang menyerang, pasti ada kontra narasi.
Dan itu harus kita maknai sebagai sebuah kompetisi.
kalau yang pak jokowi ini masuk kontra narasi atau narasi penyerang
karena ini adalah kontra narasi

Karena bagian yang disampaikan.
Kan sebenarnya meng counter apa yang kemudian kerap kali dituduhkan.
Kayak misalnya kasus Haiti. Ya.
Yang menyamakan dengan Haiti.
Kemudian kasus Ratna Sarumpait.
Itu kan sebenarnya adalah kontra narasi.
Dan ketika misalnya Bung Andre tadi juga memberi interpretasi.
Itu juga bagian dari kontra narasi.
Atas narasi yang kemudian menuduh itu sebagai bagian dari.
Jadi bagi saya soal terminologi ini penting juga.
Kenapa kemudian ini bukan soal apa namanya permainan Rusia ala Rusia itu.
Teknik yang kemudian harus kita clearkan adalah namanya firehouse ya, of falsehood.
Ini yang nama perspektif akademik yang kerap kali dilabelkan pada teknik itu.
Biasanya mengontrol narasi.
Itu karakteristiknya empat.
Pertama itu setiap hari membombardir isu.
Melakukan banyak, sorry, menggunakan banyak kanal.
Kemudian narasinya inkonsisten dari satu waktu ke waktu lain.
Dan kerap kali tidak bisa diverifikasi.
Ini yang disebut dengan semprotan isu atau kasus yang kemudian tujuannya sebenarnya untuk mengontrol narasi.
Karena hubungannya dengan konstruksi opini.
Dan ketika opini misalnya itu bisa dikuasain.
Maka berpotensi untuk membentuk persepsi sesuai dengan yang kemudian disuntikan itu.
Ini sebenarnya yang kemudian kita harus pahami.
Bahwa misalnya Bung Andre dan Bung Andi tadi bicara soal perspektif.
Itu namanya juga norma subjektif.
Maksud saya, semua kubu pasti punya norma subjektifnya dan.
Dan norma subjektif dalam kompetisi ya lumrah.
Apa yang kemudian harus diberi semacam justifikasi dengan data atau fakta dan argumen.
Jadi tidak ada yang hal yang sebenarnya krusial.
Jadi sebenarnya apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi misalnya akhir pekan ini yang agak mungkin agak ofensif.
Tapi ofensif tidak sih, Mas Gun Gun?
Ini masuk kategorinya sebenarnya satu namanya pernyataan yang menyerang.
Dan attacking statement itu sebenarnya ada dua jenis.
Satu namanya verbal aggressiveness.
Yang kedua argumentativeness.
Itu dua hal yang berbeda.
Yang saat ini masuknya apa? Verbal agresif berarti ya?
Karena belum bicara banyak.
Data dan apa namanya.
Jadi berarti Pak Jokowi verbal agresif. Ya.
Dan verbal agresif dan argumentatif itu dua hal yang kerap kali berkelindan.
Ketika misalnya bicara soal data.
Kenapa misalnya tidak menguasai ekonomi makro diserang misalnya Pak kubu Pak Prabowo?
Itu yang kemudian publik belum dapat juga.
Misalnya Sri Mulyani menjelaskan.
Pak Jokowi juga kalau misalnya melontarkan itu ada baiknya.
Untuk pendidikan publik.
Itu juga dijelaskan lebih detail gitu.
Sehingga kemudian kita tidak tergopoh-gopoh selalu ngikutin isu yang kulit permukaan.
Seperti misalnya ketika bisa bicara soal genderuwo yang disamakan dengan firehouse.
Itu juga diberi argumentasi.
Ini kritik saya terhadap Pak Jokowi tentu.
Dari apa yang kemudian terjadi 2 hari belakangan kira-kira begitu ya.
Apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi beberapa hari ini.
Ya, sama seperti ketika Pak Prabowo misalnya bicara soal Indonesia akan bubar 2035.
Itu kan sebenarnya terputus argumennya.
Itu blow up-nya adalah Indonesia akan bubar.
Tapi apa yang membuat Indonesia akan bubar?
Jadi itu dialektika itu tidak terbangun sebenarnya.
Lebih linier apa yang menjadi konsumsi.
Namanya propaganda jadinya kan.
Nah, itu kemudian selesai di urusan apa namanya drama televisi.
Tetapi publik tidak dapat sesuatu.
Usai jeda kita coba akan membahas bagaimana kemudian Pak Jokowi menjawab Indonesia bubar atau punah.
saya juga akan tanyakan langsung ke bang andre dan juga mas andi
Tapi kita harus break.
terlebih dahulu prime news
saya akan segera kembali
Baik, Anda kembali di Prime News.
Menanggapi apa tadi Bang Andre katakan.
Anda juga Mas Gun Gun tadi sempat.
Mengkritisi kira-kira apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Kontra narasinya masih sekedar apa?
Belum ada argumentasinya kira-kira begitu ya Mas Gun.
Bagaimana Mas Andi menanggapi itu?
Sebetulnya argumentasi tadi sudah banyak tersebar.
Kalau Anda lihat di berbagai media.
PSI juga berkali kali menjelaskan tentang itu.
Membantah kebohongan yang dilontarkan oleh Pak Prabowo dan Sandiaga Uno.
Misalnya ketika Mas Sandi bilang membangun tol tanpa harus berutang.
Kita beberkan fakta bahwa tidak, ternyata tol Cipali dibangun berdasarkan konsor.
Utang dari konsorsium perbankan Indonesia.
Ternyata 56 juta masyarakat Indonesia adalah masyarakat kelas menengah.
Jadi datanya sudah ada.
Pak Jokowi hanya ingin meng-highlight hal-hal yang memperlihatkan bagaimana kubu 02.
Melakukan atau melontarkan berbagai politik fitnah.
Politik kebohongan secara sistematis kepada masyarakat.
Ini belum pernah.
Ada presidennya dalam politik Indonesia.
Situasi politik sekotor ini.
Belum pernah ada masa Anda lihat dari pemilu tahun 55 sampai pemilu sebelumnya.
Belum pernah ada para kandidat atau sebuah kekuatan politik melontarkan fitnah secara sistematis.
Secara terus menerus.
Dan tanpa malu-malu.
Nggak pernah ada ralat sama sekali.
Jadi kalau benang merahnya menurut Mas Andi dari beberapa pernyataan Pak Jokowi ini.
Sebenarnya kontra narasi akan hoax dan juga fitnah.
Beliau ingin meng-highlight apa yang memperlihatkan sebagai sebuah bentuk politik kebohongan, politik fitnah yang dilontarkan oleh kubu 02.
Ini tidak boleh dilanjutkan.
Bagaimana mungkin seseorang bisa buta mata hatinya karena ambisi kekuasaan jabatan mau melakukan apa saja.
Berbohong, melemparkan fitnah dan lain sebagainya.
Ini tidak boleh.
Ini tidak sehat.
Ini harus dihentikan.
Itu pesan utama dari Pak Jokowi.
Kita dengarkan lagi bagaimana Pak Jokowi menanggapi misalnya beberapa isu ya.
Termasuk misalnya Indonesia punah atau bubar yang mungkin pernah disampaikan oleh Pak Prabowo Subianto.
Kita coba dengarkan lagi apa sih kata Presiden mengenai itu.
jangan sampai kita ini pesimis
Kita ini pesimis. Kita gerakan growth, gerakan pertumbuhan itu kelihatan sekali kok.
Ada yang ngomong Indonesia bubar.
Ada yang ngomong Indonesia punah.
Yang benar aja, yang benar aja.
Bagaimana kita ingin membawa sebuah negara besar seperti ini?
Kalau mengiringi dan mengajak masyarakat dengan pesimisme-pesimisme seperti itu.
Sesulit apa pun tantangan yang kita hadapi, kita harus optimis.

dan itu adalah sifat sifat
dan itu adalah sifat sifat
Kita tidak bisa kalah.
Kita tidak boleh.
Kalau kita
Kalah, saudara-saudara, negara ini bisa punah.
Menjawab apa yang tadi disampaikan oleh Pak Jokowi.
Tadi Mas Andi katakan sebenarnya intinya benang merah adalah Pak Jokowi mau meng-highlight jangan bermain politik fitnah.
Kalau merespon tadi Pak Jokowi itu sebenarnya apa?
Pak Jokowi salah mengartikan maksud.

Ada beberapa hal.
Yang pertama yang disampaikan saudara Andi ini kan fitnah, fitnah, fitnah.
Kalau memang kami dituduhkan menebar fitnah, tinggal laporkan ke polisi.
Kok Anda ngamuk-ngamuk di luar?
Padahal Pak Jokowi bilang laporkan.
Kalau kami sering melaporkan ke kepolisian.
Bahkan teman-teman PSI ini seperti Guntur Romli berulang-ulang kami laporkan ke polisi.
Teman pendukung Pak Jokowi ini tidak ada yang jalan kasusnya gitu loh.
Nah, kenapa Pak Jokowi membangun narasi?
Nah, menurut saya kenapa Pak Jokowi marah marah seperti ini, ada beberapa hal skenario.
Pertama memang gundah gulana.
Beliau stres, takut kalah karena survei.
Yang kedua, beliau tidak mau seperti yang pengakuan ASN di Kominfo itu.
Bahwa setelah mendengarkan visi misi dari Pak Prabowo dan Bang Sandi, meyakinkan saya untuk memilih.
Nah, masyarakat sangat senang mendengar bagaimana Bang Sandi dan Pak Prabowo ingin pertumbuhan ekonomi meningkat.
Harga-harga kebutuhan bahan pokok terjangkau.
Lalu lapangan pekerjaan terbuka.
Kan ini yang disampaikan Pak Prabowo, Bang Sandi keliling seluruh Indonesia.
Nah, Pak Jokowi ingin menghilangkan ini.
Jadi tidak ingin berdebat soal program-program ekonomi yang menjadi andalan Pak Prabowo dan Mas Sandi.
Beliau coba mengaburkan dengan Sontoloyo, Gundurwo.
Sekarang dengan serangan-serangan verbal menebarkan hoax dan fitnah gaya Rusia ini.
Ini skenario kedua.
Yang ketiga, saya ingin sampaikan ya.
Sekali lagi saya himbau kepada kubu TKN.
Kalau memang Anda menuduh kami melakukan hoax, laporkan ke polisi.
Tidak usah Anda membangun narasi fitnah kepada Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Ini kan menyedihkan.
Apalagi dibilang negara bubar, negara punah. Pak Prabowo.
Saya menonton dua-dua pidatonya.
Itu ditujukan kepada internal kami untuk memugah semangat supaya kami bekerja keras ya.
Bekerja keras untuk memenangkan pemilu dan bekerja keras untuk memperjuangkan nasib rakyat Indonesia.
Itu tujuan pidato Pak Prabowo itu.
Kalau Prabowo itu pesimis ya, Mas Reinhardt.
Nggak mungkin Pak Prabowo itu mengorbankan nyawanya untuk bangsa dan negara ini berjuang mempertahankan.

Di saat Pak Jokowi mungkin masih tukang mebel dulu.
Prabowo sudah mengorbankan nyawanya untuk bangsa dan negara ini.
Jadi sekali lagi, Mbok ya.
Mas Andi Budiman dan Pak Jokowi silahkan laporkan.
Kalau di kubu kami menebarkan fitnah dan hoax.
Bukan Anda membangun narasi fitnah menuduh Pak Prabowo dan BPN 02 ini.
Karena PSI ini memang sukanya begitu.
Suka-suka mencari perhatian.
Nama juga PSI ya.
Partai sekali ikutan gitu loh.
Jadi memang sengaja.
Menuduh-nuduh kami juga seperti Pak Jokowi.
Ketika Pak Jokowi sedang merintis usaha kayu, Pak Prabowo dicopot dari jabatannya sebagai seorang jenderal.
Karena terbukti menculik aktivis yang berani mengkritik mertuanya.
Itu yang harus diingat.
Pak Prabowo dicopot secara tidak hormat.
Itu yang harus diingat pertama.
Kemudian sekarang dengan segala ambisi yang begitu besar, beliau ingin kembali ke kekuasaan.
Ingin mengembalikan Orde Baru.
Ini adalah sebuah kemunduran besar.
Dibilang bahwa Orde Baru adalah situasi yang ideal.
Bagaimana mungkin kita semua merasakan, saya merasakan kita tidak bisa bicara bebas.
Kita tidak bisa berdebat seperti sekarang.
Mungkin saya bisa hilang kalau saya bicara seperti ini kalau pada masa Orde Baru.
Bung Andre juga seperti itu.
Kemudian apa yang terjadi sekarang ini, demokrasi, kebebasan yang kita miliki sekarang ini harus dirawat.
Tidak boleh ruang kebebasan ini dikotori oleh politik yang didasarkan atas kebohongan atau fitnah.
Masyarakat tidak mendapatkan apa-apa.
Karena seperti yang dikatakan oleh Andre tadi.
Survei yang mana?
Apakah survei yang dirujuk oleh Pak Prabowo adalah survei yang ketika pemilu 2014 diklaim sebagai memenangkan dirinya?
Yang sampai sujud syukur dan ternyata terbukti tidak ada.
Bahwa ada 7 kontainer.
Bukti kecurangan pemilu yang sampai hari ini tidak ada buktinya.
Jadi ini bukan panik ya?
Ini sebuah pesan, sebuah statement yang jelas.
Sebuah sinyal yang dilemparkan oleh Pak Jokowi bahwa tidak boleh ada politik kebohongan.
Tidak boleh ada politik.
oke sebelum kemas gunung silahkan bang andre harus jawab
Pertama saya jawab ya.
Soal pemecatan Pak Prabowo itu murni politik saudara Wiranto ingin menghabisi karir Pak Prabowo.
Sama Anda. Anda ke mana waktu tahun 98?
Demonstrasi nggak ada di depan DPR?
Nginap nggak ada di DPR?
Ikut nggak dalam penembakan Trisakti Semanggi 1 dan 2?
Jangan Anda anggap saya ini presiden mahasiswa, bro.
Kami di Gerindra itu banyak aktivis itu.
Jangan Anda berkesan kami membangun Orde Baru.
Kami ini orang-orang yang berdemonstrasi, berkeringat dengan darah dan air mata, menumpahkan Orde Baru.

Kami yang menumbangkan Orde Baru.
kita mencoba untuk orde baru juga lagi
Anda jangan fitnah.
Ini penting ini.
Yang Anda lakukan Anda tidak pernah.
Anda itu tidak pejuang reformasi.
Anda penikmat reformasi seperti Jokowi.
Lalu Anda menuduh kami yang berjuang menumbangkan Orde Baru.
Ingin mengembangkan ini fitnah luar biasa.
Saya boleh bicara. Saya selesaikan dulu.
Saya selesaikan dulu.
Jadi ini penting.
Jangan Anda, ini PS ini kan partai suka fitnah ini.
Jadi jangan sampai Anda menuduh.
Di Gerindra khususnya banyak aktivis-aktivis yang demonstrasi, bekerja keras untuk menumbangkan Orde Baru.
Berdemonstrasi, diikuti tentara, diikuti polisi.
Saat Anda, ketua umum Anda, nggak jelas di mana waktu.
Dan sekarang coba menikmati reformasi mengklaim Anda melawan Orde Baru.
Di mana ada saat melawan Orde Baru gitu loh.
singkat saja mas andri
Tahun 98 saya aktivis mahasiswa.
Saya punya acara talkshow di Bandung yang dibilang sebagai sebuah acara talkshow paling panas.
Acara saya dibredel oleh Orde Baru.
Anda harus tahu itu.
Saya disurati oleh BIN, oleh BAIS, oleh.
BIN belum ada waktu itu.
Bin belum ada. Namanya dulu Bakin.
Oke, nanti kita lanjutkan mengenai perdebatan itu.
Mas Andi dan juga Bang Andre. Saya ingin ke Mas Gun Gun.
anda ingin mengembalikan orde baru
Kami tidak ingin menggali kubur.
Ini PSI tukang fitnah luar biasa.
Tahan dulu, Bang.
Kami tidak ingin mengambil gelikan Orde Baru.
Bahkan Pak Jokowi yang mengadopsi langkah-langkah Orde Baru.
Tidak akan mengembalikan Menangkap Ahok. Kembali ke
Tidak sampai pengadilan.
Berbulan orang di penjara.
Saya harus break terlebih.
kami akan sering menangkap
Berbulan-bulan di penjara.
Baik, kita coba kembali ke substansi dialog pada malam hari ini.
Mengenai apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi lewat beberapa narasi yang cukup menarik.
Saya ingin ke Mas Gun Gun kalau begitu.
Lumrah tidak, Mas Gunggun?
Petahana saat ini agak ofensif.
Biasanya kan petahana kan cenderung bertahan kira-kira begitu ya.
Tapi ini agak cukup menyerang.
kalau tadi bang andre jokowi bilang
dikatakan jangan jangan panik
Ini panik atau justru sebenarnya sudah cukup percaya diri?
Sebenarnya menyerang itu kan sering kali juga menjadi mekanisme pertahanan diri juga.
Jadi apalagi dalam konteks head to head ya.
Seperti Donald Trump dan Hillary.
Itu tidak bisa dinafikan mana yang kemudian harus menyerang dan mana yang harus bertahan.
Karena itu pasti tidak linier.
Model-model pola asimetris, kapan diserang, kapan menyerang.
Itu suatu hal yang lumrah.
Jadi bagi saya memang lazimnya.
Dalam konteks situasi yang kebanyakan.
Petahana itu biasanya memang bertahan.
Dan yang agresif sekali menyerang itu biasanya adalah kubu penantang.
Seperti misalnya dulu Republik itu sebagai ruling party diserang oleh Obama.
Bahwa perubahan itu adalah keharusan.
Kemudian kalau posisi sebagai incumbent itu biasanya menarasikan success story.
Dan itu bagaimana success story itu bisa membumi.
Angka statistik itu kerap kali kan tidak masuk di loker kognisi halayak dalam.
Tidak mudah dikunyah dalam tanda.
Oleh perbincangan khalayak awam.
Oleh karena itu sebenarnya tugas dari tim ses relawan Pak Jokowi sekarang sebagai incumbent.
Itu benar-benar mengoptimalkan masa.
Kampanye itu pada substansi capaian-capaian program.
Sekaligus narasi-narasi perubahan yang sudah diinisiasi oleh Pak Jokowi.
Kalau agak ofensif sebenarnya nggak apa-apa juga dong.
Tetapi ya itu tadi.
Bedanya incumbent adalah harus kemudian data capaian itu kemudian optimal.
Kalau enggak, kontrol narasi dipegang oleh kubu penantang.
Contoh misalnya, kalau sibuk hari ini Pak Prabowo ngomong punah.
Ngomong apa-apa Indonesia akan bubar.
Ya itu tadi.
Kita satu untuk perspektif publik tidak akan naik kelas gitu.
Karena ya itu tadi, perbincangan itu lebih pada perbincangan-perbincangan yang kulit permukaan.
Karena akan memantik kontroversi.
Tetapi kan petahana itu menurut saya punya power lebih.
Dalam konteks ini adalah apa yang sudah dilakukan selama hampir 5 tahun.
Dan itu bagi saya.
Tentu akan menjadi sebuah keuntungan politik bagi Pak Jokowi.
Oke, jangan-jangan justru respon-respon seperti ini yang diinginkan oleh Bang Andre dan teman-teman.
Saya ingin menegaskan ya.
Pak Prabowo dan Bang Sandi itu berkeinginan.
Apa yang baik di zaman-zaman dulu pemimpin sebelum kita ambil.
Bung Karno baiknya apa kita adopsi.
Pak Harto baiknya apa, kita adopsi.
Lalu Pak Habibie yang baiknya apa kita adopsi.
Almarhum Gus Dur yang baiknya apa kita adopsi.
Bu Mega yang baik kita adopsi.
Pak SBY juga seperti itu, Pak Jokowi apa yang baik nanti kita adopsi.
Yang baik-baik akan kita adopsi.
Yang jelek tentu kita tinggalkan.
Nah, jangan sampai keinginan cita-cita kami yang luhur ini dibangun narasi jahat dan fitnah.
Kami membangun Orde Baru.
Kami banyak di partai-partai koalisi pendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi ini.
Aktivis-aktivis yang berkeringat ditembak.
Di jalan ditembak, ditembak gas air mata, ditembak peluru.
Tajam gitu loh. Tiba-tiba diklaim.
Kami ingin mengembalikan Orde Baru oleh penikmat-penikmat reformasi ini semacam PSI gitu loh.
Penikmat-penikmat reformasi yang kita tidak tahu di partai ini.
Partai anak muda, tapi duitnya banyak, balihonya di seluruh Indonesia.
Lebih banyak daripada PDIP, Golkar dan Partai Gerindra.
Bahkan bisa blok King Time TV, duitnya dari mana?
Kita kembali Kembali ke topik ini, Penting juga itu. Jangan bicara anti korupsi.
Duitnya harus jujur terbuka dari mana gitu loh.
Ini partai-partai anak muda. Ya, kita kembali ke topik. Duitnya lebih banyak dari PDIP loh.
Kita kembali ke topik. Apakah respon-respon dari Pak Jokowi seperti ini sebenarnya diharapkan memang diharapkan oleh penantang?
Sebenarnya bahwa Pak Jokowi merespon dari apa yang selama ini kita narasikan.
atau kita serang atau kita kritisi

Bersama Prabowo dan Sandi ya ekonomi akan tumbuh.
Bersama Prabowo dan Sandi, lapangan pekerjaan yang sulit saat ini akan hadir.
Bersama Prabowo dan Bang Sandi bahwa harga-harga kebutuhan bahan pokok yang dianggap tinggi oleh masyarakat bisa terjangkau.
Bersama Prabowo dan Sandi, kasus Novel selesai dalam 100 hari.
Dan pemberantasan korupsi menjadi garda terdepan di mana jaksa agungnya bisa Novel Baswedan, bisa Bambang Wijoyanto, Musrum Khodas, atau Chandra Hamzah.
Tapi itu kembali kepada hak prerogatif presiden. Tapi itulah gimana komitmennya Prabowo dan Sandi.
Lalu mungkin ketua KPK ke depan nanti kita usulkan Novel Baswedan.
Jadi ketua itu yang ingin kami sampaikan ke publik.
Kami tidak perlu menanggapi pernyataan Pak Jokowi yang menurut kami remeh-temeh karena beliau panik, lagi gusar, sedih, takut kalah.
Kalau memang ada yang fitnah dari kami, silahkan laporkan ke polisi.
Sesuai dengan pernyataan Pak Jokowi di debat pertama.
Ini negara hukum, laporkan ke pihak kepolisian.
Jadi sekali lagi Pak Jokowi jangan beda kata dengan perbuatan.
Kalau beda kata dengan perbuatan itu Mas Reinhardt, akhirnya sama.
Janji 2014 tidak impor, akhirnya impor.
Janji 2014 tidak utang, ternyata utang.
Baik, saya harus ke Mas Andi untuk menanggapi.
Mas Andi, kalau tadi Mas Gunun katakan bahwa sebaiknya atau lazimnya memang petahana itu kan apa namanya ya, tidak ofensif.
kira kira begitu ya mas gundun ya
Atau lazimnya kebanyakan penantang yang agak menyerang.
Kalau kita lihat narasinya Pak Jokowi, kita kembali ke narasi ini.
Ini kan memang agak-agak menyerang sebenarnya.
Apakah ini bagian dari strategi bahwa sudah 2,5 bulan menjelang pilpres?
Bahwa kayaknya petahana penting.
itu penting juga untuk menyerang atau bagaimana
Saya ingin menanggapi Andre dulu.
Pertama, Andre bilang bahwa komitmen untuk pemberantasan korupsi.
Stop bicara pemberantasan korupsi kalau misalnya Gerindra masih mencalonkan calon bekas koruptor terbanyak nomor 2 sebagai calon anggota legislatif.
Nomor dua terbanyak, oke.
Kemudian yang kedua, stop bicara mengklaim diri paling reformis kalau masih bermesra-mesraan dengan Orde Baru.
Dengan keluarga cendana.
Jadi jangan mengklaim sebagai orang yang dulu berjuang kalau sekarang masih bermesra-mesraan.
Kemudian stop bicara dengan soal demokrasi kalau masih bermesra mesraan dengan kelompok garis keras.
Orang-orang dengan kelompok yang memang ingin mengganti faham negara.
Kelompok-kelompok yang punya retorika tentang NKRI bersyariah dan lain sebagainya.
Stop bicara tentang demokrasi.
Kalian adalah orang-orang yang ingin membajak ruang demokrasi yang diperjuangkan oleh anak-anak Indonesia.
Kalian adalah pengkhianat.
Itu sudah, sekarang kita kembali ke konteksnya lagi.
Jadi situasinya memang nggak normal, Mas.
Itu yang disebut sebagai teori.
Ala Rusia tadi itu.
Jadi di dalam situasi tidak normal, di mana ada bertebaran begitu banyak fitnah, ada begitu banyak hoax.
Satu-satunya cara adalah kita ofensif.
Kita ingin memberikan pesan yang jelas.
Karena kita harus tahu bahwa dasar teori tentang Firehouse of Falsehood tadi didasarkan pada sejarah evolusi manusia sebetulnya.
Manusia, otak manusia ini dalam sejarah evolusinya hanya merespon hal-hal yang sifatnya ancaman.
Akal sehat itu bisa dikalahkan kalau orang merasa terancam.
Jadi pesan-pesan yang menakut-nakuti, yang bernada fitnah dan lain sebagainya ini efektif menjangkau orang, kebohongan.
Teknik seperti itulah yang sedang dijalankan.
Taktik seperti kotor seperti itu yang sedang dijalankan.
Ini harus direspon dengan cara yang berbeda.
Tidak bisa dengan cara normal.
Karena memang situasinya tidak normal.
Jadi menurut Mas Andi apa yang dilakukan Pak Jokowi adalah merespon karena situasinya tidak normal.
Situasinya tidak normal.
Kita lihat di Amerika orang seperti Trump bisa terpilih.
Di antara Hillary dan Trump.
Yang jelas Hillary jauh lebih baik bisa kalah oleh Donald Trump karena.
Karena praktik kebohongan tadi.
Karena politik fitnah dan kebohongan tadi.
Itu tidak boleh terjadi di Indonesia.
Itu yang sedang ingin kita stop.
Tidak cukup dengan hanya menyampaikan success story misalnya kalau tadi. Tidak bisa.
Karena tadi.
Itu kan petahana punya banyak sekali peluang untuk itu.
Saya jelaskan tadi.
Kalau kita belajar biologi, sejarah evolusi manusia.
Manusia itu, otak kita itu hanya akan lebih merespon ancaman.
Terhadap ancaman daripada akal sehat.
Kalau kita bicara tentang statistik secara terus-menerus, orang nggak akan mendengar.
Tapi kalau orang ditakut-takuti bahwa Indonesia akan punah.
Bahwa pembangunan infrastruktur menggunakan dana haji dan lain sebagainya.
Lama-lama orang akan percaya dan takut percaya.
Dan kemudian lama lama itu akan menjadi sebuah kebenaran.
Ini yang harus ditangkal, Mas.
Ini yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Ini yang dilakukan oleh tim kampanye nasional Pak Jokowi.
Ingin merespon ini, ingin menghentikan ini.
Situasinya tidak normal.
Dan karena itu kita juga harus mengambil respon yang mungkin juga dianggap tidak biasa.
Tidak biasa artinya respon yang harus dilakukan oleh.
Nanti sebelum ke Bang Andre saya ingin ke Mas Gun Gun.
Efektif tidak, Mas?
Kalau memang tadi Mas Andi katakan memang cara meresponnya harus begini caranya.
Karena situasi tidak biasa.
Ini soal information role sebenarnya.
Jadi peran-peran informasi yang harus didistribusikan.
Jadi di Pak Jokowi ada TKN, kemudian ada relawan.
Jadi proses narasi kampanye itu memang key message-nya itu harus sama.
Dari atas sampai ke bawah.
Nah, ini yang saya lihat memang masih beberapa hal tidak sama.
Sehingga kemudian sebenarnya keuntungan, maksud saya keuntungan TKN adalah.
Bagaimanapun Pak Jokowi sebagai incumbent itu satu periode sudah berkuasa.
Dan tentu banyak data.
Data itu tidak harus selalu disampaikan oleh Pak Jokowi.
tetapi juga misalnya tadi bung andi sudah menyampaikan

Beberapa data untuk kontra narasi.
Dan itu maksud saya bisa dilakukan secara masif itu oleh teman-teman TKN.
Kemudian tidak terlibat, bukan tidak terlibat, tidak responsif berlebihan pada narasi-narasi yang justru kemudian misalnya muncul dari Bung Andre.
Bahwa kontra narasi tidak bisa dihindari, ya.
Tetapi kemudian siapa yang mengontrol narasi itu dari aspek.
Tidak harus tokoh utamanya. Maksud saya.
Begitu. Satu aspek ubikuitas kan.
Menghadirkan isu di mana-mana.
menghadirkan isu di mana mana
Kemudian yang kedua kumulasi isu.
Kemudian yang ketiga soal konsensus.
Ini dalam konteks opini publik mungkin sangat standar ya.
Bagaimana kemudian pada saat opini mayoritas itu dibentuk.
Maka opini minoritas cenderung diam atau menyesuaikan.
Dan itu bisa kemudian kontrol narasi itu.
Isu digulirkan, kalau kemudian selalu kemudian pihak petahana itu merespon berdasarkan isu yang disemprot.
Taruhlah oleh kubu penantang.
Apalagi narasinya misalnya tidak utuh, tidak ajak, berbeda-beda antara TKN dengan relawan, sporadis.
Itu tentu akan cukup riskan bagi Pak Jokowi gitu.
Tidak cukup efektif berarti?
Dari apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi merespon beberapa hari ini?
Ya, memang ada harus yang bisa dioptimalkan.
Kayak misalnya Pak Jokowi tidak usah terlalu rigid dengan data yang sangat detail, teknis.
Tetapi bahwa bahan narasi seperti misalnya tadi, kenapa misalnya Indonesia akan punah?
Iya kan? Kita harus membangun optimisme.
Optimismenya seperti apa? Itu yang kemudian.
Tidak terputus sampai di situ.
Sama seperti juga ketika Pak Prabowo menyerang Pak Jokowi, Indonesia akan bubar, titik.
Ini yang kemudian proses itu yang menurut saya kurang.
Oke, nanti usai jeda saya akan ke Bang Andre. Kita jeda terlebih dahulu, Bang Andre. Tahan dulu.
Nanti kita masuk ke segmen terakhir masing-masing.
Narasumber akan menyampaikan konklusinya mengenai apa yang kita bahas sejak tadi.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
Oke, sudah cukup panjang tadi kita membahas mengenai narasi yang agak-agak agresif dari Presiden Jokowi.
Sudah kita tanyakan juga masing-masing ke kubu TKN dan juga BPN meresponnya.
Mudah-mudahan tidak membahas lagi apa yang di luar konteks dari dialog malam hari ini.
Tapi cukup menarik. Ini terakhir.
Segmen terakhir, saya ingin ke Bang Andre.
Pilpres tinggal 2,5 bulan lagi, ya kan ya Mas Gun Gun ya? Berarti kan tinggal bulan April begitu.
Pertarungannya kalau kemudian Pak Jokowi sudah mulai agak-agak mungkin ofensif, pertarungan akan seperti apa ini kira-kira, Mas Bang Andre?
Yang pasti kami akan terus berkeliling Indonesia, door to door dari rumah ke rumah, meyakinkan masyarakat bersama Prabowo pertumbuhan ekonomi akan meningkat, harga-harga kebutuhan bahan pokok terjangkau.
Anak-anak, ibu-ibu seluruh Indonesia akan mendapatkan lapangan pekerjaan.
Itu yang kami lakukan, ketuk pintu rumah, yakinkan rakyat.
Itu yang akan dilakukan, lalu Pak Prabowo dan Bang Sandi juga berkeliling ke Indonesia.
Dan kami ingin menegaskan, Mas Reinhardt, Partai Gerindra adalah partai anti korupsi.
Itu terbukti dan teruji.
Gerindra satu-satunya di DPR RI tidak ada anggota DPR RI-nya ditangkap oleh KPK.
Kita nggak tahu kalau mungkin PSI ada anggota DPR RI mungkin sudah ditangkap KPK juga.
Bahkan PSI ini kan pendukung Bupati Cirebon yang ditangkap oleh KPK kan.
Jadi ini yang saya sampaikan. Jadi jangan Anda memfitnah.
Apalagi kita tahu Ketua Dewan Pembinaan Jeffrey Giovanni itu mewakili DPD RI dapil saya Sumatera Barat.
4 tahun beliau jadi anggota DPD RI sebelum mundur, dapilnya di Singapura.
Mungkin sidang kita juga nggak tahu ada pernah ikut sidang nggak di DPD RI.
Ini penting juga.
Jadi jangan sampai menuduh orang korupsi.
Ketua Dewan Pembina Anda tidak mencontohkan kinerja sebagai wakil rakyat.
Wakil rakyat Sumatera Barat tidak pernah datang ke Sumatera Barat.
Bagaimana ada 16 anggota, calon anggota legislatif dari Gerindra yang bekas koruptor. Tidak datang ke Sumatera Barat gitu loh. Itu penting loh. Baik, oke.
Dijawab itu aja, fakta itu.
Dan kami faktanya satu-satunya di DPR, satu-satu di DPR RI yang tidak ada satupun ditangkap oleh KPK.
Kita nggak tahu kalau Anda di DPR mungkin ditangkap.
Dan Gerindra punya kebijakan, Mas Renat. Paling banyak mencalonkan. Mas.
Kami punya kebijakan jelas.
Hari Prabowo Subianto menjadi presiden, kasus Novel akan selesai.
Oke, oke, baik, baik.
Saya ingin ke Mas Andi, coba kita kembali lagi ke apa namanya ke topik dialog dan juga closing dari Mas Andi sebagai jubir TKN. Akan.
Apakah Pak Jokowi mungkin ke depan akan banyak mengeluarkan narasi narasi seperti ini lagi?
Mungkin seperti yang tadi Mas Andi katakan bahwa situasinya nggak normal.
Sehingga petahana perlu melakukan hal yang demikian atau.
Selama Pak Prabowo terus berbohong, selama Pak Prabowo terus mengeluarkan fitnah, selama Sandi terus berbohong, selama Sandi mengeluarkan fitnah, pasti ini akan terus kita lakukan.
Kita ingin memberikan pesan bahwa setiap politik kebohongan, setiap fitnah itu akan mendapatkan perlawanan.
Andre Rosiade Laporin ke polisi aja. Dengan cara-cara seperti itu, kita akan terus melakukan perlawanan.
Nggak usah banyak fitnah, nggak usah banyak ngomong, laporin polisi.
Menurut saya selama itu dilakukan kubu 02 pasti akan mendapatkan perlawanan.
Karena ini tidak boleh didiamkan.
Sekali lagi kita sudah mencoba menahan diri untuk bicara tentang data, fakta, dan sebagainya.
Tapi tidak pernah direspon.
Kita tidak pernah mendengar misalnya apa tawaran kubu 02 tentang jaminan sosial kesehatan, tentang pendidikan, dan lain sebagainya.
Tidak pernah ada debat yang detail tentang itu.
Tidak ada pernah ada tawaran.
Yang ada adalah kebohongan dilemparkan.
Itu dibantah, kemudian dikeluarkan lagi fitnah dan lain sebagainya.
Tanpa pernah merasa perlu meminta maaf sekalipun.
Tidak ada penyesalan.
Itu politik seperti apa?
Itu adalah bentuk politik paling kotor yang pernah terjadi.
Mas Andi, tapi kalau kemudian hanya terjebak pada narasi saling saut, saling jawab menjawab.
Kemudian bagaimana kemudian untuk pilpres kita, untuk publik agar kemudian tahu bahwa ada gagasan gagasan kembali kepada itu?
Ada gagasan yang sebaiknya disampaikan oleh masing masing kubu.
Sebetulnya kalau Anda memperhatikan ada banyak program Pak Jokowi yang sudah dilemparkan ke publik.
Tapi mungkin suaranya kalah berisik karena memang ada tadi politik fitnah dan kebohongan tadi.
Ada banyak rencana-rencana yang akan dijalankan terkait dengan pertumbuhan ekonomi, investasi, dan lain sebagainya.
Tapi ini memang semua kalah oleh noise tadi.
Ini problem terbesar kita.
Jadi sekali lagi kita harus ingat bahwa Indonesia itu akan tetap ada.
Indonesia tidak akan bubar.
Kalau menurut PricewaterhouseCoopers tahun 2050 Indonesia itu akan menjadi negara terbesar.

Jadi kalau kita ingin melihat Indonesia ini tetap ada, semakin maju, kita hentikanlah berbagai politik kebohongan, berbagai fitnah tadi.
Setelah pemilu ini hanya kontestasi terbatas 5 tahun.
Dan setelah ini kita akan tetap ada sebagai sebuah bangsa.
Itu yang harus dijaga.
Tidak boleh lagi ada fitnah, tidak boleh ada kebohongan.
Selama itu masih terjadi, itu akan terus mendapatkan perlawanan.
Mas Gun Gun, Bu, ini sudah awal bulan Februari ya.
Bertepatan sekali pernyataan Pak Jokowi dengan awal bulan.
Kemudian kita tarik lagi ke pilpres yang tinggal mungkin 2,5 bulan lagi.
Apakah ini sudah tanda bahwa memang tensi politik tampaknya sudah mulai kembali memanas menjelang pilpres atau bagaimana?
Kan sangat wajar karena akan mendekati hari H pencoblosan.
Jadi panggung yang mengonsolidasikan opini.
Dan panggung pengonsolidasian opini itu bisa macam-macam.
Salah satunya adalah lebih ofensif biasanya.
Kenapa? Karena hubungannya dengan persuasi basis akar rumput, terutama di pemilih.
Kalau kita perhatikan misalnya, biasanya kelazimannya dua.
Satu, itu biasanya ada isu hukum yang sangat intens sekali akan bermunculan.
Tujuannya adalah delegitimasi.
Akan saling mendelegitimasi. Dan itu modus hampir semua apa namanya rata-rata pemilu kita pasca 99, terutama di 2004 ke atas.
Nah, ini saling melaporkan itu sebenarnya bukan kasus hukumnya, tetapi konstruksi opininya.
Nah, ini yang kemudian kita harus paham juga publik.
Oke, selain itu apa lagi, Mas?
Kemudian yang kedua, ini biasanya terkait dengan masing-masing kubu.
Itu kemudian berupaya untuk membuka isu-isu baru ya di luar hukum.
Tetapi sebenarnya mungkin orang sudah tahu, diteguhkan atau mungkin yang baru.
Kemudian dibuka supaya kemudian muncul wacana-wacana perbincangan-perbincangan publik.
Yang hubungannya tentu dengan media dan sosial media.
Media massa dan media sosial.
Itu dipakai untuk sebagai kanal-kanal perbincangan warga.
Supaya kemudian ragam teknik seperti publicity, propaganda.
Itu kemudian bisa berjalan dengan optimal.
Dan sebenarnya ketika basisnya kembali, kalau kita perspektif pemilu itu sirkulasi elit 5 tahunan yang harus naik kelas.
Ya memang harus punya tanggung jawab sosial politik sih.
Antara lain adalah bagaimana memastikan bahwa kontestasi di satu sisi tetapi daya tahan demokrasi juga berjalan dengan optimal.
Tapi kalau kemudian itu untuk pemilih yang sudah fanatik kira-kira.
Mungkin itu berpengaruh ya.
Tapi kalau untuk pemilih yang kita masih agak tinggi, Mas Gun Gun, swing voternya, berpengaruh? Ya, swing
Pak Jokowi dulu 2014 di stage of consolidation bikin satu momentum besar yang cukup menarik perhatian khalayak.
Yaitu konser dua jari.
Dan itu tidak mungkin lagi diulang oleh petahana.
Karena top of mind dari khalayak itu sudah di.

soal konser dua jari
Mungkin itu bisa dilakukan oleh penantang dengan tentu labeling yang berbeda.
Nah, sekarang bagi petahana menurut saya adalah mempertahankan yang disebut dengan strategi micro targeting.
Yang kemudian itu menyasarnya adalah basis-basis pemilih dengan simpul-simpul suara berbasis komunitas.
Itu yang kemudian akan efektif mempertahankan suara yang dimiliki Pak Jokowi 2014, penetrasi ke basis pemilih baru.
Atau kemudian meneguhkan, meyakinkan suara yang swing.
Itu yang harus dilakukan kemudian dalam waktu 2,5 bulan.
Bagi petahana dan itu lazimnya di semua petahana.
Itu terbuka ruang lebih banyak untuk kemudian mengonsolidasikan opini.
Oke baik, masing-masing terakhir ke Bang Andre dan juga Mas Andi.
Kalau Bang Andre tadi 2,5 bulan ini akan lebih banyak turun ke masyarakat begitu BPN.
Kalau Mas Andi nanti seperti apa, coba bagaimana 2,5 bulan akan apa yang akan dilakukan, Mas?
Kita punya lima partai koalisi, ya. Kita sudah sepakat bahwa 2 bulan terakhir ini perbanyak serangan darat.
Seluruh caleg, seluruh kader, seluruh relawan datangi rumah-rumah warga.
Door to door begitu. Door to door warga, ajak mereka memilih Pak Prabowo dan Bang Sandi untuk Indonesia adil dan makmur.
Lalu Pak Prabowo dan Bang Sandi akan berkeliling membantu relawan dan kader dan caleg ini untuk meyakinkan masyarakat.
Itu yang kita lakukan dengan memastikan bahwa fokus kami adalah ekonomi.
Bersama Prabowo dan Sandi pertumbuhan ekonomi akan meningkat.
Lalu anak-anak muda yang sekarang menganggur dan sulit mencari pekerjaan akan mendapat pekerjaan dan mendapatkan ruang untuk membuka usaha.
Dan ibu-ibu tidak lagi menjerit kalau ke pasar stres melihat harga-harga kebutuhan bahan pokok terjangkau.
Itu yang kita tawarkan, bukan hoax, bukan fitnah. Kalau emang ada fitnah, Kalau memang kami melakukan fitnah, silahkan laporkan kami ke polisi. Bukan itu ya.
Jangan membangun narasi dan fitnah juga gitu loh.
2,5 bulan, angka undecided voters masih agak tinggi, swing voters juga begitu, gimana?
Musuh terbesar Jokowi itu adalah hoax atau fitnah. Kalau kita lihat survei misalnya.
Jadi orang puas tapi tidak mau memilih, pasti ada sesuatu. Nah, sesuatu itu adalah hoax, adalah fitnah, adalah kebohongan.
Yang bekerja melalui media sosial terutama, menggunakan teknik ala Rusia tadi.
Jadi ini adalah pekerjaan rumah yang harus kami kerjakan. Jadi bagi kami, kami percaya satu-satunya atau obat terbaik untuk melawan hoax itu adalah dengan menyebarkan kebenaran sebanyak mungkin.
Ruang publik baik di media mainstream maupun media sosial tidak boleh jatuh ke tangan penyebar fitnah, penyebar hoax.
Karena itu kami akan secara konsisten terus-menerus menyampaikan fakta.
Fakta terkait dengan keberhasilan Pak Jokowi dan juga apa yang akan terjadi 5 tahun ke depan jika Pak Jokowi terpilih kembali.
Kita akan tunggu seperti apa kemudian masing-masing narasi dari tim kampanye baik BPN dan juga TKN dalam beberapa bulan ke depan.
Apalagi mau debat tanggal 17 Februari begitu, saya yakin tentu sudah mempersiapkan itu.
Terima kasih banyak Bang Andre, Mas Andi terima kasih, Mas Ridwan terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
kami akan segera kembali setelah itu